Saudara, Kementerian Agama Kota Parepare melibatkan pegawai non-muslim sebagai petugas pengecekan koper jemaah haji.
Hal tersebut dilakukan untuk merawat kerukunan beragama.
Berita ini merupakan koreksi atas penayangan materi berita yang sebelumnya sudah tayang pada tanggal 14 Mei.
Kementerian Agama Kota Parepare melibatkan pegawai non-muslim untuk membantu pengecekan koper jemaah haji.
Mereka juga melayani barang bawaan jemaah calon haji saat pelepasan calon haji di Masjid Raya Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Dengan telaten dan juga antusias, mereka melayani ratusan calon haji dan memastikan keamanan barang.
Kota Parepare, dan ini salah satu wujud dari.
Toleransi beragama yang memang begitu gencar disuarakan oleh Kementerian Agama.
Ya, kalau berbicara soal perasaan, di mana saja dan kapan saja selalu senang.
Bahwa pada saat-saat ini toleransi dan moderasi beragama yang selama ini digaungkan semakin menjadi nyata.
Khususnya di Kementerian Agama Kota Parepare.
Dan pemberangkatan jemaah haji tahun ini, kami semakin disadarkan bahwa pemberangkatan jemaah itu bukan soal agama.
Bukan soal keyakinan semata, tetapi kami lebih menyadari bahwa jemaah haji berangkat ini atas dasar negara.
Jadi kami hadir atas nama negara.